Kereta api Argo Semeru anjlok di wilayah Wates, Kulon Progo, Yogyakarta, Selasa siang.
Sejumlah perjalanan kereta yang melintas jalur selatan pun terganggu.
Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan.
Selamat sore Hendrawan, bagaimana proses evakuasi kereta yang anjlok di sana?
Rifana, proses evakuasi terhadap dua kereta Argo Semeru dan Argo Wilis masih terus dilakukan.
Namun beberapa saat yang lalu sekitar pukul 16.15 waktu Indonesia Barat.
Kereta api Argo Wilis sudah berhasil dievakuasi menuju ke stasiun terdekat, yaitu Stasiun Wates.
Saat ini hanya ada kereta api atau rangkaian kereta api Argo Semeru saja yang saat ini masih dilakukan upaya evakuasi.
Karena bila Anda melihat di belakang saya ini adalah gerbong atau dua gerbong yang mengalami
Atau hampir terguling yang posisinya paling jauh dari.
Dan beberapa menit yang lalu, beberapa petugas dari Kereta Api Indonesia melakukan atau mengambil barang-barang milik penumpang.
Yang masih berada di dalam gerbong kereta untuk diselamatkan dan kemudian nanti akan dikembalikan kepada para penumpang kereta api.
Yang saat ini sudah tidak berada di lokasi lagi.
Karena informasi yang kami peroleh bahwa penumpang yang akan melakukan perjalanan menuju ke arah timur.
Atau ke arah stasiun Gubeng. Ini mereka telah dibawa ke stasiun Tugu.
Sementara yang akan melanjutkan perjalanan ke Jakarta itu dibawa ke stasiun Pates.
Kemudian selanjutnya akan dibawa dengan kereta api lain menuju Purwokerto dan kemudian hingga tujuan akhir di Jakarta.
Dan yang cukup menarik dari rangkaian kereta api Argo Semeru ini adalah ada satu kereta api yang baru dirilis atau diresmikan oleh PT Kereta Api Indonesia.
Yang lalu, yaitu pada tanggal 10 Oktober, yaitu kereta api kompartemen Suits yang berada di sebelah kiri saya ini.
Ini adalah gerbong yang memberikan layanan eksklusif kepada penumpang yang melakukan perjalanan dengan menggunakan kereta api Argo Semeru ini.
Dan posisi dari kompartemen suits ini saat ini juga posisi dari roda dari.
Kompartemen ini semuanya juga sudah berada di luar jalur dari rel yang berada di kawasan Sentolo, Kabupaten Kulon Progo, daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Dan Rifana, seperti yang kita ketahui bahwa sebenarnya yang terjadi pada insiden yang terjadi pada siang hari tadi tidak hanya satu kejadian berupa kereta api anjlok.
Namun 10 menit berikutnya rangkaian kereta api Argo Wilis dari arah yang berbeda, yang berlawanan namun dari jalur yang berbeda juga menyerempet.
Atau dalam bahasa kereta api terjadi menemper kereta api Argo Semeru ini dan kemudian terjadilah insiden kedua ini.
Sehingga dua jalur kereta api atau dua lajur kereta api atau double track ini kemudian dua-duanya tidak bisa digunakan.
Namun seperti yang saya sampaikan tadi sekitar pukul 16.15 waktu Indonesia Barat, satu jalur sudah berhasil dievakuasi kereta api Argo Wilis ke stasiun terdekat di stasiun Wates. Rifana. Terima kasih koresponden CNN Indonesia.